Calon Presiden Pemilu 2024 Ganjar Pranowo hari ini atau kemarin
Tidak hadir dalam penetapan pasangan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih di gedung KPU Jakarta.
Ganjar mengaku tidak mendapat undangan dari KPU.

Sampai hari ini, sampai dengan tadi malam orang banyak bertanya kepada saya.
Tidak hanya Ganjar, Cawapres Pemilu 2024 Mahfud MD juga tidak tampak hadir.
Mahfud mengatakan dirinya menyesal tidak menghadiri penetapan Presiden.
Meski demikian, Mahfud menyampaikan penghormatan.
Dan ucapan selamat pada pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Ya, saya ya menyesal juga tidak bisa hadir, tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai itu ada pemberitahuan.
Lewat telepon, ini Bapak ke KPU enggak ada apa, saya bilang.
Ya, terus diberitahu acara penetapan.
Jadi waktunya tidak ngejar, jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Meski begitu tidak mengurangi rasa hormat saya.
Saya mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.